Ini juga karena bantuan Pak Irfan, om kamu. Dia yang meminta ke dokter Edward Kong untuk
Memberikan kesempatan Nino didaftarkan di pasien prioritas. Tapi tiba-tiba dengan sengaja.
Ya udah, kalau kayak gitu suster boleh ambil gak handphonenya? Soalnya suster mau pakai.
Kita lihat gosipnya ntar lagi ya. Ya.
Korea ke Indonesia jauh.
Sekarang pasti udah ngomong sama Irfan.
Kamu tega ngomong sama Andin setelah melihat Andin kayak tadi?
Kamu tadi denger sendiri kan?
Iqbal kabur dan keluarga mereka dapat teror lagi.
Belum lagi Andin kakinya sakit.
Emangnya kamu tega ngomong sama Andin setelah melihat itu dan mendengar semua yang Andin omongin tadi?
Ya, ya nggak tega sih, Pa.
Tapi penyakitnya Elsa itu kan juga lebih berat.
Pasti ada cara lain kita untuk membantu Elsa, Ma.
Tanpa harus membebani Andin.
Pasti ada cara kok.
Mbak Andin, tamunya kok nggak ada?
Mama, Opa sama Oma ke mana?
Padahal aku udah ambilin kue.
Miss Kiki juga udah buatin teh.
Terus ini cake-nya sama tehnya gimana dong?
Buat mama sama papa aja.
Aduh, anak mama baik banget sih.
Sini ya. Sini. Nah, ini katanya buat mama, ini kasih ke mama.
Mama. Makasih sayang. Ya ampun.
Masa semuanya sih itu? Semuanya buat mama ya?
Mama, aku mau jadi dokter buat mama.
Oma aja sembuh sama aku.
Iya nih, dokternya Oma ngerawatnya pinter sekali.
Kamu memang putri mama yang baik, sayang.
Mama mau telepon Andin, Mama mau ketemu sama Andin.
Ma, Papa kan udah bilang sebaiknya jangan ganggu Andin.
Pa, tolong Pa. Nino itu anak kita satu-satunya, Pa.
Kalau bukan kita, siapa lagi yang ngurusin dia?
Jadi kita harus berusaha untuk Nino, Pak.
Mama sama papa beruntung nih punya dokter yang baik hati dan cantik.
Yaitu dokter Reina.
Emang pinter sekali nih cucu oma nih ya.
Oma aja dirawat sama dokter Rena sembuh ya.
Nanti kalau adik kamu lahir, balon biru lahir.
Pasti seneng banget punya kakak dokter yang baik hati dan cantik kayak Rena.
Ngapain lagi ya mamanya Mas Nino telepon aku?
Ini angkat aja.
Halo Andin. Andin, Mama boleh ketemu kamu nggak?
Ada hal penting yang mau Mama bicarain sama kamu.
Ya udah mah datang ke rumah aja.
Oh, iya Andin. Mama dari sini langsung berangkat ke rumah kamu.
Sampai ketemu di sana ya sayang ya.
Alhamdulillah dia mau ketemu sama mama.
Ini mamanya Mas Tino katanya mau ketemu dan ngobrol sama aku.
Katanya ada yang penting.
Jadi ya udah aku suruh datang ke sini.
Ke Andin. Pak, mohon maaf, saya mau melapor, Pak. Ada
Bagian keluarga yang datang dan bertanya.
Masalah status pasien narapidana.
Elsa, Pak. Mereka juga minta.
Keluarga pasien. Kenapa masalah ini jadi muncul, Dok?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Mereka satu persatu menemui saya.
Dan bertanya masalah itu, Pak.
Karena mereka cemas.
Keadaan anak mereka yang ada di sini, Pak.
Sudah selesai ya, Pak.
Meeting terakhir kita masih bersama PT Menara Multi.
Dan presentasi progres PT Nasional Jaya.
Di reschedule menjadi minggu depan.
Apa mau pulang aja, Pak?
Tadi juga kebenturnya nggak kuat kok.
Saya khawatir deh, Pak.
Dahi Bapak kena benturan.
Takutnya geger otak.
Nggak juga serta merta langsung geger otak.
Masih mikirin masalah donor kornea ya, Pak?
Ya, kalau boleh jujur.
Harapan terbesar saya adalah bisa melihat Rena secepatnya.
Operasinya dibatalin secara sepihak.
Puterin lagu relaksasi.
Biar pikiran Bapak jadi lebih tenang dan lebih rileks.
Rekomendasi lagu apa?
Saya nggak tahu sih Bapak suka atau enggak, tapi.
Catherine ini ternyata orangnya sangat baik.
Aku ke kamar dulu ya.
Aku mau lanjutin warna buat oven.
Permisi Pak Bos.
Bu Andin, ini ada orang tuanya Pak Nino.
Suruh masuk aja.
Baik, Bu Andin.
Mama papa Mas Nino udah datang.
Kalian berdua temui mereka.
Mama ke kamar dulu.
Jadi kami ke sini terkait sama operasi kornea matanya Nino.
Jadi Nino itu udah dijadwalin untuk operasi mata di Singapura.
Semua udah diatur, direncanakan, tinggal berangkat.
Ini juga karena bantuan Pak Irfan, om kamu.
Dia yang meminta ke dokter Edward Kong untuk.
Memberikan kesempatan Nino didaftarkan di pasien prioritas.
Tapi tiba-tiba dengan sengaja.